Tuna, jenis ikan yang satu ini bukan badannya saja loh yang berselimut daging tebal, tapi juga bagian rahangnya.
Mula-mula rahang tuna digoreng dan berlanjut dengan dibakar.
Konon katanya kombinasi pemasakan ini akan membuat kepala ikan tuna rasanya nyaris mirip dengan daging.
Biar tambah nikmat, rahang tuna disajikan bersama varian sambal yang dilumuri di atasnya.
Dari mulai sambal kecap, jahe, hingga sambal matah.
Untuk menyantapnya kita juga harus jeli nih, sebab dagingnya terselip di tiap-tiap sudut.
Teksturnya pun masih terasa juicy dan lembut.
Ditambah sambal dan sayur segar, rasanya super.
Enak sih, pedes. Ikannya juga dengan harga yang segitu worth it banget ya, karena ini gede banget tuh.
Terus sayurannya juga seger, fresh, enak.
Hidangan rahang tuna ini merupakan menu andalan di sebuah kedai di kawasan Jalan Pahlawan, Bandung.
Cukup Rp65.000 saja, Anda sudah bisa mendapatkan paket lengkap rahang tuna, nasi, sayur keciwis, dan juga minuman segar. Masih seputar kuliner.

Pesta pernikahan atau kendurian. Salah satu maestro pembuat daging tepek ikan adalah Nyai Najmia.
Yang sudah 35 tahun menerima pesanan membuat daging tepek untuk pesta pernikahan.
Pokoknya semua apa pesta perlu tempe.
Tapi ikan ni harus ado tu.
Kalau orang Jambi tahu galo.
Proses pembuatan daging tepek ikan cukup panjang.
1 kilo ikan yang sudah dibersihkan dipisahkan daging dengan durinya.
Setelah itu dipirik untuk menghaluskan daging ikannya.
Tambahkan 5 siung bawang putih sebagai penghilang aroma amis ikan.
Garam dan gula secukupnya, serta 2 butir telur ayam.
Campur semuanya hingga merata.
Baru deh masukkan 4 ons tepung sagu, lalu aduk kembali.
Boleh ditambahkan sedikit air jika dirasa perlu.
Adonan daging tepek lalu dicetak ke dalam loyang.
Sambil ditepek-tepek atau diratakan dan ditipiskan seperti ini.
Nah, dari proses inilah nama daging tepek didapatkan.
Untuk diolah menjadi hidangan, daging tepek harus direbus dulu hingga mengambang.
Setelah matang dan dingin, potong menjadi 8 bagian berbentuk jajaran genjang.
Daging tepek biasanya diolah dengan cara digulai.
Gulai daging tepek yang bertekstur lembut.
Dan rasa yang gurih ini sangat cocok disantap dengan nasi hangat dan juga lalapan.
Tim Liputan CNN Indonesia.